Persatuan Indonesia.
Indonesia.
Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat dalam kebijaksanaan dan perwakilan.
Sebuah video viral memperlihatkan Ketua DPRD Kabupaten Lumajang.
Anang Ahmad Saifuddin tidak hafal Pancasila.
Saat dimintai mahasiswa memimpin pembacaan Pancasila di gedung DPRD Kabupaten Lumajang,
Ahmad beberapa kali melakukan kesalahan.
Lahan.
Dan DPD dalam permusyawaratan.
Menanggapi hal tersebut, Ketua DPRD Kabupaten Lumajang meminta maaf.
Serta mengundurkan diri sebagai Ketua DPRD Kabupaten Lumajang.
Hal tersebut disampaikan Ketua DPRD saat memimpin.
Paripurna Raperda Perubahan APBD tahun anggaran 2022 di gedung DPRD Kabupaten Lumajang.
Dan tidak ada intervensi dari siapa pun.
Ini adalah bentuk
Kecintaan saya kepada Pancasila.
Sehingga pengunduran diri saya tidak ada intervensi dari mana pun.
Ini benar-benar dari pikiran dan hati saya.
Sekretaris Desa Banyuasin Kembaran, Kecamatan Loano, Purworejo, Jawa Tengah,
Dipaksa mundur dari jabatannya.
Senin pagi, puluhan warga yang didominasi ibu-ibu melakukan protes di depan balai desa.
Mereka protes lantaran video Sekdes berinisial AS yang beredar di media sosial.
Dirasakan meresahkan warga.
Dalam video yang beredar pada pertengahan Agustus lalu itu,
AS terlihat mabuk sambil menenggak minuman keras dalam sebuah bar di Yogyakarta.
Setelah warga berhasil menemui kepala desa dan camat, sekdes tersebut akhirnya dinonaktifkan.
Bukan atau seperti apa, Pak?
Mulai per detik ini, per tadi itu untuk sekdes sudah saya nonaktifkan.
Proses pemberhentian AS dari jabatannya akan dilakukan sesuai dengan
Mekanisme yang diatur dalam Permendagri, peraturan daerah, dan peraturan Bupati Purworejo.